Apaan sih lo? Dengerin gue.
Urusan kita belum selesai.
Urusan? Gue gak punya urusan sama lo.
Oke, lo merasa gak punya urusan sama gue.
Gue jelasin buat lo dari A to Z.
Jatuh.
Terus.
Cit, kok lu udah berangkat duluan sih?
Gue tadi nganter pangeran dulu sebentar kali.
Siapa suruh lo telat?
Gue udah nunggu 20 menit.
Lo gak ada, ya gue cabut.
Menit doang, Cit.
Sama buat gue.
Kalau soal waktu aja nggak komit, gimana soal hubungan?
kan gue kira lo bosen di rumah
Bete banget gue sama Atta.
Gue tuh gak bosen di rumah.
Gue tuh ke kampus buat liat My Prince.
Ngapain lagi gue ke kampus kok gak buat liat My Prince?
Lo tuh gimana sih?
Mel ke kampus pengen lihat pangeran.
Dia kan gak bisa lihat.
Gimana caranya dia bisa lihat pangeran ya?

Lagi omongan gue. Nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Guys, kalian berdua ke sana bawa Citra ke gue. Buruan. Please. Yaudah, yaudah, yaudah. Buruan. Lu sih, makanya ngomong tuh dijaga.
Bisa-bisa semua sandiwara gue kebongkar sama pangeran.
Dan pangeran jadi makin jauh sama gue.
Jadi tadi bapak tadi itu menawarkan sejumlah uang ke saya.
Ya, asal kamu tahu aja ya, Put ya.
Saya itu lagi butuh uang untuk proses lahiran anak saya.
Saya juga nggak tahu kenapa.
Bapak tadi itu maksa saya untuk mecat kamu dari restoran ini.
Dia juga sudah ngerasa kalau kamu tuh memberikan pengaruh ke anaknya.
Untuk menjadi orang sesederhana kamu.
Pak Billy kayaknya nggak tahu.
Benar gitu, Putri?
Saya nggak pernah, Pak.
Minta anaknya untuk hidup seperti cara saya hidup.
Saya juga udah minta sama anaknya.
Untuk jauh-jauh dari saya karena saya juga gak mau kena masalah.
Terserah Bapak mau percaya sama saya atau enggak.
Yang penting saya udah jujur sama Bapak.
Kalaupun Bapak mau pecat.

Papa bener-bener keterlaluan.
Tapi gue gak bisa diem terus.
Gue harus bikin papa stop gangguin hidup gue.

Gue.
Buka blokiran nomor papa di HP gue.
Gue gak mau.
Nantinya papa jadi sering nelfon gue.

Aku gak peduli papa lagi ngapain atau papa di mana.
Tapi yang aku mau tahu,
Papa kok tega sih?
Putri udah banyak masalah, Pa.
Papa jangan tambah-tambahin masalah dia dong.
Lo tuh sadar gak sih?
Papa ngelakuin ini bukan buat aku.
Tapi buat bisnis papa sendiri.
Kalau papa masih terus kayak gini.
Aku gak akan pernah mau pulang ke rumah.
Dan papa juga harus sadar.
Aku gak suka papa kayak gini. Usus goreng. Usus goreng, please.
Dan gue yakin kok lo pasti bakal diterima di sana.
Dan lo bisa kerja di sana, usus goreng.
Lo jangan nyerah kayak gini.
Lo kan butuh pekerjaan.
Biar gue aja yang cabut dari sini.
Kalian kok masih di sini sih?
Bukannya kerja, itu customer pada mau pesen makanan loh.
Tapi bukannya tadi.
Gue gak jadi dipecat.
Aku coba bicara sama manajer restoran itu.
Bahkan menawarkan dia.
Bayaran yang besar.
Supaya dia mau memecat Putri.
Tapi dia menolak mentah-mentah tawaranku.
Aku gagal buat singkirkan Putri dari restoran itu.
Mungkin aku bisa coba dekati ibunya.
Orang tua mana pun pasti mau yang terbaik untuk anaknya.
Yang gak mau terima tawaran kuliah gratis.
Siapa ibunya Putri.
saya itu gak ada alasan

Saya itu nggak ada alasan.
Untuk mecat Putri.
Karena selama dia kerja di sini.
Dia menunjukkan kinerja yang baik.
Gajulan.
Saya nggak mungkin terima uang dari hasil kesusahan orang lain.
Untuk proses kelahiran anak saya.
Nanti anak saya jadinya.
Anak jahat lagi.
Sekarang kamu tunjukkan ke saya.
Kalau emang kamu pantas dibela.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Pak.
terima kasih banyak
Kalau gitu sekarang.
Saya mau kembali melayani pelanggan.
Itu tasnya taruh dulu di locker ya.
Lo gak jadi dipecat.
Lo tenang aja.
Gue akan selalu ada buat ngelindungin lo dari siapa pun.
Termasuk dari bokap gue.
Gue gak tahu.
Gue harus berterima kasih sama batu bata atau enggak?
Karena di satu sisi,
Dia selalu ada di saat gue susah.
Tapi di sisi lain.
Gue juga jadi menderita kalau terus deket sama dia.
Kalau usus goreng ada di deket gue terus.
Dia ada dalam pengawasan gue.
Nggak bisa deh.
Seenaknya deketin usus goreng.
Gue gak punya urusan sama lo. Come on. Oke, lo merasa gak punya urusan sama gue jelasin buat lo dari A to Z.
Oh my gosh, Mel. Kejedot lagi, kejatuh. No, sini, sini, sini. Come here, come here, come here.
Udah ketemu si cewek receh?
Kok lo bisa ke sini sendirian sih?
Bukannya jarak dari taman ke sini agak jauh ya?
Jangan-jangan apa?
Jangan-jangan lo cuma pura-pura buta.
bapak tak ada masalah